Berikutnya, 23 Juli 2023 ini merupakan hari perayaan rangkaian kedua ulang tahun Blibli ke-12 tahun.
Suasana Car Free Day di sekitaran Jalan Sudirman, Jakarta pun dimeriahkan oleh warga berbaju dan beratribut serba biru dengan berbagai rangkaian acara yang meriah.
Bagi karyawan Blibli beserta para anggota keluarga sedang melakukan rangkaian kegiatan olahraga di Car Free Day seperti Zumba, Fun Walk, Fun Run, dan juga Fun Bike. Setelah rangkaian kegiatan olahraga selesai, Bliblioner
Berkumpul di depan Chess Plaza Sudirman, di mana telah tersedia panggung dengan berbagai rangkaian acara hiburan seperti band, kuis, stand up comedy, dan masih banyak lagi.
Salah satu yang menarik perhatian adalah adanya pembagian 1.200 kue ulang tahun dari Blibli kepada masyarakat.
Kegiatan ini juga mendapat rekor muri kategori pemberian kue ulang tahun terbanyak.
Dan tentunya kami tidak akan bisa maju dan berkembang tanpa semua kepercayaan.
Yang diberikan masyarakat Indonesia kepada Blibli.
Nah, karena itu sebagai bentuk ucapan terima kasih, kita membagikan secara simbolis dan juga secara langsung 1.200 kue sebagai satu bentuk apresiasi terhadap kepercayaan masyarakat Indonesia kepada Blibli selama 12 tahun ini.
Ya, jadi harapan kita dengan rekor MURI ini adalah kita ingin tidak hanya sebagian masyarakat, tapi seluruh masyarakat Indonesia bisa merasakan secara langsung dan juga mempercayakan Blibli untuk memenuhi kebutuhan mereka.
tak hanya kue blibli juga memberikan kue untuk masyarakat indonesia
Blibli juga memberikan aneka promo selama perayaan ulang tahun ke-12.
Mulai tanggal 18 hingga 27 Juli 2023 berlangsung promo pesta belanja tiap hari hingga di puncak promo, yaitu puncak pesta belanja.
Promo puncak pesta belanja nantinya akan berlangsung di tanggal 25 sampai 27 Juli 2023 dengan gratis ongkir 12 kali tanpa minimal belanja, flash sale produk Rp12, serta cashback hingga 1,2 juta.
Rupiah. Kemeriahan.
Perayaan ulang tahun Blibli kali ini juga didukung oleh PT Prisma Harapan.
Mitra Blibli yang telah membantu menyediakan dan mengoperasikan Videotron.
Yang menampilkan aneka promo serta social media challenge secara real time.
Kami sangat bangga menjadi mitra dari Blibli untuk mendukung kesuksesan dari acara akbar ini.
Kami sangat senang sekali dan kami percaya semua ini dengan dukungan fitur-fitur terbaru dari Prisma untuk Blibli.
Semua acara ini bisa berjalan dengan baik, yang mana dengan kekuatan teknologi kami.
Videotron ini menciptakan pengalaman baru karena dapat menyatukan aktivitas interaktif.
Serta editan langsung secara real time.
Sehingga mendukung kesuksesan.
Yayasan perayaan ulang tahun Blibli yang ke-12 kali ini.